Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto gencar bersafari politik setelah deklarasi nama Ganjar Pranowo sebagai calon presiden dari PDI Perjuangan.
Mulai dari Presiden Joko Widodo di hari Lebaran lalu hingga nama Menko Polhukam Mahfud MD juga disambangi beberapa waktu setelahnya.
Apakah ini kemudian sebagai langkah merespon semakin jelasnya kubu lain dalam pencapresan, sembari menjaring dan juga memperluas dukungan, memperkuat niatnya maju dalam Pilpres mendatang?
Dan untuk membahasnya sudah bersama kami Direktur Eksekutif Cyrus Network Hasan Nasbi.
Selamat malam, Mas Hasan, apa kabar?
Terima kasih sudah hadir, masih suasana Lebaran.
Kita lihat Pak Prabowo juga menjalani sejumlah safari dalam suasana silaturahmi begitu.
Tapi mengapa kemudian rasanya cukup gencar?
Setelah pengumuman nama Ganjar di hari Jumat kalau tidak salah, itu langsung menemui beberapa tokoh. Anda melihat ini kegesitan, keterdesakan atau seperti apa?
Oh enggak, kalau dari konteks bicara pilpres memang harusnya sekarang sudah mulai sprint ya menuju stadion ya.
Perlombaan lari untuk mendapatkan tiket masuk stadion ini sudah mulai sprint nih.
Kalau kemarin-kemarin kan larinya ya rata-rata angin aja lah begitu kan.
Kalau sekarang sudah kecepatannya sudah mulai ditambah.
Semua orang yang punya potensi untuk maju pilpres pasti menambah sprintnya untuk segera memastikan tiket.
Di mana kemudian triggernya? Apakah kemudian ketika PDIP Ganjar itu adalah trigger untuk semua orang akhirnya sprint itu?
Kan sebelumnya ketika gagalnya Piala Dunia juga banyak partai berkumpul di PAN.
Tapi yang ditokohkan di sana kan bukan ketua PAN tapi Pak Prabowo.
Makanya ada gagasan koalisi besar pada saat itu.
Jadi menurut saya.
Memang Pak Prabowo sekarang fokusnya memang untuk membangun koalisi besar ini di tengah.
Di tengah ekstrim kiri, ekstrim kanan ini Pak Prabowo pengen jadi jalan tengah gitu.
Makanya juga rajin mengunjungi orang-orang yang sebenarnya nggak punya tiket loh.
yang dikunjungi pak prabowo ini kan gak ada yang punya tiket
Pak Jokowi nggak menyediakan tiket.
Pak Wiranto nggak menyediakan tiket.
Pak Mahfud nggak menyediakan tiket.
Pak Agum Gumelar, Hendro Priyono segala macam nggak ada yang punya tiket.
Atau yang memang tidak terkait dengan Anda katakan tadi kanan dan kiri tadi?
Kunjungan ini menurut saya Pak Prabowo ingin menunjukkan bahwa misalnya dia nggak ada dendam loh.
Sebagian orang yang dia kunjungi adalah orang yang memecat dia loh.
Jenderal-jenderal yang merekomendasikan pemecatan dia.
Atau mungkin berseberangan pada pemilu sebelumnya.
Dua pemilu sebelumnya berseberangan.
Dia nggak ada dendam.
Dan dia ingin mensolidkan basisnya dia nih.
Kan satu alumni.
Alumni korps yang sama nih.
Bagaimana mau jadi presiden Indonesia sementara alumni korps yang sama aja belum bisa dia satukan.
Nah, sekarang dia mau tunjukkan itu.
Sekarang mau tunjukkan itu, saya nggak ada dendam.
Saya kunjungi yang senior, saya kunjungi.
Yang junior mungkin berkunjung sama dia.
Tapi yang senior dia kunjungi.
Berarti artinya kemudian hari ini seorang Prabowo Subianto ingin menunjukkan bahwa.
Dia humble, dia bisa berkomunikasi, dia bisa.
Ex militer senior itu ada kemudian di pihak dia.
Bukan di dua pihak lain yang juga sudah deklarasi begitu.
Kita nggak tahu apakah senior senior ini sudah ada di pihak Pak Prabowo.
Tapi dengan penampilan publik seperti ini, kan nggak salah juga orang beranggapan bahwa ini.

Orang-orang yang dulu berseberangan dengan Pak Prabowo kayaknya sekarang kompak nih di belakang Pak Prabowo.
Kan nggak salah, image itu kan nggak salah.
Jadi menurut saya sekarang membaiklah Pak Prabowo yang dulu konon ya.
Dimusuhi oleh banyak jenderal.
Sekarang kayaknya jenderal-jenderal ini sangat baik dengan Pak Prabowo.
Oke, tapi gini, momentumnya rasanya cukup berdekatan dan cukup rasanya ketika Ganjar di hari Jumat ini kemudian sehari setelahnya langsung.
Orang kan akhirnya mencocokkan begitu, Mas. Bagaimana Anda melihat?
Maksudnya ada momentum kemudian jadi momen silaturahmi.
Dan silaturahminya apakah ada bumbu politik atau enggak, menurut saya enggak masalah gitu.
Karena hari ini juga kita dalam waktu yang bersamaan menjelang pemilu.
Jadi ada momen silaturahmi silaturahmi ini kemudian berubah jadi silaturahmi politik, itu sesuatu hal yang wajar.
Tapi bahwa silaturahmi itu dibuka buat saya itu positif sekali.
Yang nggak positif itu kan justru ini udah mau jelang pemilu tapi masih menutup diri, kemudian nggak mau silaturahmi ke mana-mana, itu yang justru.
Tapi kalau misalnya menjelang pemilu, walaupun pemilunya masih satu tahun kurang ya.
Tapi orang sudah membuka silaturahmi, membuka komunikasi.
Baik itu komunikasi kepada yang punya tiket maupun yang tidak punya tiket nih.
Menurut saya itu sangat positif sekali karena itu kan itu yang harus dibuka.
Justru aneh kalau menutup diri nggak membuka silaturahmi kan justru aneh gitu.
Oke, tapi begini Mas, ketika di awal tahun nama Pak Prabowo bahkan lebih tinggi dari nama seorang Ganjar, itu kan kemudian banyak menyebut rebound karena endorsement dari seorang Jokowi begitu.
Tapi kemarin kemudian Pak Jokowi juga ada di deklarasi seorang Ganjar Pranowo.
Artinya ketika sehari setelahnya Pak Prabowo menemui Pak Jokowi ini kan seakan-akan bertanya loh, kemarin endorse tapi kok berbeda akhirnya.
Anda melihat begitu juga?
Enggak, saya yakin Pak Jokowi akan endorse siapa pun calon yang maju.
Siapa pun calon yang dapat tiket, saya yakin akan dapat blessing dari Pak Jokowi.
Tapi kemudian dengan akhir tahun hingga Maret paling tidak, kita lihat nama Pak Prabowo selalu muncul, bahkan kepala BIN saja sudah mengatakan.
Aura Pak Jokowi sudah berpindah, ini kan artinya cukup kental begitu endorsement saat itu.
Nggak ada rusak dan nggak ada turun kan, hasil survei Pak Prabowo kan nggak turun.
Ganjar dari akhir tahun lalu di atas Pak Prabowo iya. Tapi kalau nanti survei habis Lebaran belum tentu loh.
Belum tentu loh. Dan dalam semua, kalau data yang kita punya, dalam semua skenario head to head belum pernah Pak Prabowo kalah dengan Ganjar.
Jadi menurut saya Pak Prabowo ini kan veteran pilpres.
Dia punya basis suara sendiri.
Dan sekarang mungkin dia juga punya dukungan dari sebagian pemilih Pak Jokowi.
Sebagian pemilih Pak Jokowi yang nggak dukung Ganjar mungkin memilih Pak Prabowo bukan milih Anies kan gitu.
Jadi dari hasil survei Pak Prabowo punya angka yang signifikan.
Bahkan kalau head to head Pak Prabowo versus Anies, Pak Prabowo versus Ganjar, Pak Prabowo belum kalah menurut saya.
Oke, tapi kalau
Data hari ini kita yang miliki, Pak Prabowo belum pernah kalah kalau head to head ya.
Kalau tiga nama mungkin dia kalah.
Kalau dua nama itu masih lebih unggul ya?
kalau dua nama dia selalu lebih unggul
Data Anda begitu ya.
oke tapi ini menarik juga bahwa ketiga nama mungkin dia kalah
Saya kembali menggunakan terminologi atau perspektif kemudian Pak Jokowi mengendorse Prabowo dalam beberapa waktu terakhir.
Tapi kemudian dengan Pak Jokowi juga ada di lokasi pencapresan Ganjar.
Ini kan publik akhirnya bingung begitu loh. Ketika harus seakan-akan mendukung Prabowo tapi hari ini mendukung Ganjar.
Bagaimana ketika dua nama ini
Publik harus bingung lihat gini, Pak Jokowi itu kan presiden Indonesia.
Kalau Ganjar maju nggak didukung oleh Pak Jokowi kan juga aneh.
Apalagi dari partai yang tempat Pak Jokowi berasal.
Pak Jokowi hadir di sana.
Tapi bahwa besoknya Pak Jokowi menerima Pak Prabowo, bahkan dipublikasikan di Instagramnya Pak Jokowi dipublikasikan, di Instagramnya anak-anak Pak Jokowi juga dipublikasikan, menurut saya itu juga blessing terhadap Pak Prabowo.
Tapi tidak ada ketakutan misalkan akan pengurangan dukungan misalkan dari Pak Jokowi kepada Pak Prabowo dengan akhirnya Ganjar namanya sudah.
Pak Prabowo presiden man.
Pak Ganjar presiden main.
Jadi dua-duanya mendapatkan kasih sayang dan blessing dari Pak Jokowi kan wajar.
Jadi kalau publik bingung justru aneh kenapa bingung.
mana yang lebih disayang kalau anda lihat sekarang
Kenapa harus milih? Kenapa masyarakat kan bisa ini disetujui oleh Pak Jokowi.
Ini juga disetujui oleh Pak Jokowi. Justru di sana masyarakat bisa memilih, wah kita bisa pilih.
Tapi tidak Anda melihat ada salah satu yang lebih unggul hari ini setelah Lebaran paling tidak momentumnya?
Ajukan naif.
Justru aneh kalau kita merasa masyarakat harus pilihannya ditentukan oleh Pak Jokowi.
Kan masyarakat bisa pilih sendiri.
Tapi bahwa masyarakat bisa melihat bahwa oh ini direstui oleh Pak Jokowi.
Misalnya pendukung Pak Jokowi. Ini juga direstui oleh Pak Jokowi.
Jadi dia bisa merdeka memilih.
Dia nggak merasa bersalah memilih Ganjar.
dia nggak merasa bersalah juga kalau memilih pak prabowo
Artinya kalau begitu, kalau kemudian saya ingin menarik kemudian suara seorang Jokowi dari
2019 artinya kan tidak solid akhirnya bisa diturunkan pada seorang Ganjar atau Prabowo kemudian.
Mana yang lebih untung Anda melihat?
Kalau Pak Prabowo.
Dia kan sudah punya basis massa sendiri.
Dia dapat limpahan dari sebagian pendukung Pak Jokowi juga nggak apa-apa.
Berarti yang rugi Ganjar dong kalau menurut Anda begitu?
Ketika misalkan Ganjar harusnya dari Pak Jokowi.
menurut saya nggak
kemudian akhirnya terbagi dua hari ini
Nggak akan mungkin.
Secara teoretik maupun secara praktis.
Nggak akan mungkin seluruh suara Pak Jokowi dikasih ke satu orang, itu nggak mungkin.
Dan Pak Jokowi nggak bisa, ini kan bukan kayak transfer duit.
Saya punya uang 100 ribu, kemudian saya transfer 100 ribu.
Nggak bisa begitu.
Ini kan harus diusahakan juga oleh masing masing calon.
Pak Ganjar.
Kalau mau dapat suara seluruh pemilih Pak Jokowi ya berusahalah sendiri.
Masa terima transferan?
Gitu juga dengan Pak Prabowo.
Kalau pengen punya juga suara dari pendukung Pak Jokowi ya berusaha sendiri.
Masa tunggu transferan juga?
Jadi menurut saya pola pikirnya jangan kemudian calon presiden berikut ini terima transferan dari Pak Jokowi.
Dia harus berusaha dong.
Bahwa dia dapat blessing, iya.
Oke, kalau begitu dari dua nama yang kita bahas itu, Mas Hasan.
Siapa yang kemudian masih lebih unggul paling tidak dapat transferan lebih banyak kalau analoginya itu tadi?
Kalau dari sisi profil karakter, Ganjar lebih mirip Pak Jokowi.
Makanya sebagian besar pemilih Pak Jokowi pilih Ganjar.
Tapi nggak semua pemilih Pak Jokowi pilih Ganjar.
Sebagian pemilih Pak Jokowi kelihatan memilih Pak Prabowo.
Ya kan? Mungkin sebagian kecil lagi ada yang milih Anies.
Tapi sebagian, ya bukan Ganjar, Pak Prabowo, Anies.
Tapi kan Pak Prabowo walaupun nggak begitu.
Banyak dapat pemilih dari Pak Jokowi sekarang misalnya.
Tapi dia juga punya basis massa sendiri.
Berarti kondisi hari ini itu tidak dirisaukan begitu ya oleh Pak Prabowo ya?
Artinya menurut Anda ya?
Menurut saya Pak Prabowo justru sangat nggak risau.
Pak Prabowo itu ngelawan Pak Jokowi yang begitu hebat aja kalahnya tipis kok. Oke.
Apalagi kalau harus berhadapan dengan Ganjar yang sudah pasti nggak sehebat Pak Jokowi.
Oke, tapi kalau begitu, ketika Anda mengatakan tadi bertemu dengan orang-orang yang tidak punya tiket,
Tapi kenapa kemudian bertemunya dengan ARB, ketemunya dengan Erlangga yang kemudian ini menjadi.
Itu kan pemilik tiket.
kalau pak erlangga kan pemilik tiket
Satu sudut yang memang tidak ada di kanan ataupun kiri seperti yang anda sebutkan di awal tadi.
Kalau menurut saya sekarang ya dengan konstelasi politik sekarang.
Ada perkubuan yang sangat diametral antara pendukung Ganjar dengan pendukung Anies.
Pak Prabowo jadi jalan tengah.
Uniknya Pak Prabowo jadi jalan tengah sekarang.
Nah, kalau dia jadi jalan tengah, partai partai yang ada di tengah menurut saya prioritas pertama itu tentu bergabung dengan Pak Prabowo.
Yang kayak gitu-gitu pasti prioritasnya bergabung dengan Pak Prabowo hari ini.
Nah, sekarang tinggal Pak Prabowo nih. Ya.
Pak Prabowo cekatan nggak?
Membungkus partai-partai yang sudah punya potensi besar ke arah dia nih, cekatan nggak?
Kalau nggak cekatan, mungkin bisa diambil satu-satu sama orang lain nanti.
Kayak hari ini P3 sudah diambil sama.
Sama PDIP misalnya.
Iya, diambil sama Ganjar lah.
Bukan diambil sama Ganjar lah.
Ya berarti Pak Prabowo harus segera solidkan yang empat ini.
kalau nggak nanti diambil lagi satu satunya nanti pak prabowo gak punya teman kan
Oke, kalau begitu potensinya Anda melihat dari kemudian koalisi besar yang kemarin bertemu saat puasa, kita tanggalkanlah P3 karena sudah deklarasi Ganjar.
Akan seberapa solid nanti ke suara Prabowo?
Kalau bicara prioritas, saya yakin prioritas mereka di tengah.
Bukan perkubuan di kiri ataupun di kanan.
Karena karakternya kan karakter partainya partai di tengah.
Kalau P3.
Walaupun ada Pak Jokowi di PDIP begitu ya?
Kalau P3 ini kayak kehilangan peci aja.
Jadi P3 ini kan di KIB sendiri juga tidak menambah dan tidak mengurangi.
Karena KIB tetap bisa jadi koalisi tanpa ada P3.
Masuk P3 juga nggak apa-apa.
Bedanya sekarang peci yang ada di KIB sekarang dipakai sama Mas Ganjar gitu aja.
Tapi kan ada juga PAN yang kemudian tidak punya calon presiden sendiri gitu.
Beda dengan Golkar yang punya Pak Erlangga Hartarto yang sudah jelas.
Ya menurut saya itu pasti akan bisa mereka rundingkan.
Justru bagus dong.
Pan nggak punya calon presiden sendiri itu kan jadi diskusinya nggak terlalu sulit.
Atau jangan-jangan akan mengikuti langkah P3 begitu malah meninggalkan dan merugikan Pak Prabowo dong akhirnya.
Ya bisa aja.
Kalau Pak Prabowo nggak dengan cepat membungkus empat ini, ya bisa aja diambil.
Jadi ini kan semacam kayak ini.
Resource koalisi itu terbatas.
Yang dihitung sebagai resource koalisi sekarang hanya 9 partai.
Sudah bersama Anies.
Sekarang sudah bersama Ganjar.
Di tengah tinggal empat.
Yang ini kalau misalnya nggak segera dibungkus oleh Pak Prabowo bisa diambil orang dong.
Ini kan bukan siapa baik siapa jahat.
Tapi kalau kita siapa cepat siapa dapat.
siapa cepat dia dapat
oke saya setuju soal itu
Jadi kalau bukan soal baik buruk atau apa benar atau salah.
Ini siapa cepat dia dapat.
Jadi kalau nggak cepat segera disolidkan, tidak cepat segera didefinitifkan, ya orang lain pasti ngambil.
Oke, kalau dari skema yang kemudian kita bahas itu berarti artinya ada nama AHA, ada nama Caimin, ada nama Mahfud MD.
Siapa yang kemudian berpeluang berpotensi dan juga hitung hitungannya paling masuk begitu di Pak Prabowo nanti?
Menurut saya Pak Prabowo pasti pertimbangkan yang punya tiket.
Pak Mahfud kan nggak punya tiket.
Golkar dan PKB punya tiket. Ya kan?
Golkar punya tiket.
Mana yang lebih potensial?
PKB juga punya tiket.
Kalau hitung hitungan size organisasi, tentu Golkar lebih besar daripada PKB.
saya nggak tahu mana yang jadi pertimbangan pak prabowo
aduh namanya itu kan juga ada dalam
Caimin sama Pak Erlangga kan gak beda jauh.
Menentukan, seberapa menentukan itu nanti data-data itu tadi?
Dari semua simulasi pasangan capres-cawapres.
Jadi suara cawapres itu ketika dipasangkan misalnya Pak Prabowo dengan Pak Caimin.
Jadi suara cawapres itu tidak banyak menentukan.
Oke, tapi kan begini, kalau misalnya kita lihat dalam elektabilitas anggaplah 20 sampai 30.
Kan artinya masih ada ketertinggalan 20 paling tidak untuk sampai 50 dan bisa memenangkan begitu.
Artinya kan masih ada cukup andil yang besar dari.
Kecuali gini, kecuali Pak Prabowo berpasangan dengan Ganjar, baru capres mengasih suara signifikan.
Mendongkrak begitu ya.
Kecuali Pak Prabowo berpasangan dengan Anies, baru cawapres ngasih suara tambahan signifikan.
Tapi kalau berpasangan dengan selain capres-capres yang kuat itu, tambahan suaranya nggak signifikan kok.
Jadi kalau sudah begitu menurut saya Pak Prabowo lebih baik memilih dengan siapa dia nyaman.
Dengan siapa dia merasa nanti bisa memerintah dengan lebih baik.
Atau kebutuhan misalkan dengan Nahdlatul Ulama begitu.
Kan Cak Imin juga dari NU.
Bagaimana kemudian Pak Prabowo juga dengan ketemu Kofifah beberapa waktu yang lalu.
Emangnya NU satu suara?
Tapi kan itu menjadi suatu entitas yang juga bisa menutupi.
Semua orang berpikir NU kan semua orang akan mengambil calon NU.
Jadi NU akan terpecah-pecah juga kan.
kalau menurut saya ya
kalau pak prabowo sendiri sebagai sosok itu sudah lebih dari cukup untuk merangkul
Kalau Pak Prabowo sendiri sebagai sosok itu sudah lebih dari cukup untuk merangkul.
Kalau dia mau milih cawapres, lebih baik dia pertimbangkan dengan siapa dia paling nyaman.
Dengan siapa dia paling cocok.
Dengan siapa dia paling merasa nanti memerintahnya akan lebih tenang.
Daripada memikirkan elektabilitas.
Kalau elektabilitas hanya bisa berpengaruh signifikan kalau Pak Prabowo ngambil Ganjar.
Atau Pak Prabowo ngambil Anies.
Mengambil di luar itu nggak akan nambah signifikan.
Termasuk juga ngambil Kofifa nggak akan nambah signifikan.
Karena data menunjukkan seperti itu kok.
Tapi kalau berpikirkan kenyamanan, kecocokan, visi yang sama, ketenangan ketika memerintah nanti.
Itu jauh lebih penting daripada.
Ada nama yang bisa mendongkrak di luar nama Ganjar, di luar nama Anies untuk kemudian bisa.
Satu nama seorang Prabowo saja cukup begitu menurut Anda kemudian?
Ya sama juga.
Mas Ganjar mau dipasangkan dengan siapa untuk mendongkrak suara dia nggak ada.
Dia hanya bisa terdongkrak suaranya kalau pasangan sama Prabowo atau pasangan sama Anies.
Mas Anies juga gitu, dia pasangan sama AHY juga nggak mendongkrak suara loh. Kenapa?
Semua pemilih AHY sudah milih Anies.
Jadi dia nggak berpasangan dengan AHY pun suara itu sudah milih Anies gitu.
Jadi menurut saya sekarang yang bisa menambah suara signifikan itu kalau dia mencaplok, bahasanya mencaplok.
Kalau dia mengambil, mengakuisisi capres lain yang potensial.
Atau kemudian suaranya yang potensial begitu ya?
Oke, berarti hari ini kemudian dengan Anies sudah, Ganjar sudah, Pak Prabowo sudah sangat lincah ke mana-mana untuk bersafari.
Akan tiga porosnya, Anda melihat terakhir?
Tinggal tiket yang lain begitu ya?
Iya, tinggal dia bungkus aja nih. Satu partai saja dia bungkus, dia udah maju.
Oke, jadi artinya menurut Anda positif kita bisa melihat hari ini.
Ini P3 mau datang apa enggak kan cuma nambah peci di kepalanya Mas Ganjar aja gitu. Gitu.
Tapi sholat itu ada peci nggak ada peci tetap sah gitu.
Malah kalau dua bisa jadi perubahan yang tidak ikut menurut Anda.
Iya.
Perubahan menurut saya, kalau misalnya hanya dua poros, menurut saya koalisi perubahan lebih mungkin bergabung bersama Pak Prabowo dibandingkan bersama.
karena perbedaan mereka
Presiden man, tapi perubahan malah menguatkan Prabowo tadi.
Karena perbedaannya kan diametral. Kan aneh kita membayangkan, bukan aneh.
Kan kita susah membayangkan Demokrat tiba tiba mendukung Mas Ganjar.
Walaupun dalam politik mungkin mungkin saja.
Tapi membayangkannya masih sulit.
PKS mendukung Mas Ganjar membayangkannya masih sulit.
oke alasan kultural gitu ya
Diametral kayak gitu, membayangkannya sulit.
Tapi kalau mereka kan sama Pak Prabowo bentroknya nggak penting-penting amat lah gitu.
jadi itu artinya historis di dua ribu empat belas dan dua ribu sembilan belas begitu ya
Gitu. Jadi menurut saya dalam semua skenario Pak Prabowo itu diuntungkan.
Karena dia ada di tengah.
Dan menurut saya juga yang menjadi ancaman buat Ganjar dalam pilpres bukan Anies Baswedan.
Karena dalam semua simulasi Ganjar selalu menang dari Anies.
Tapi dalam semua simulasi, ya head to head, Ganjar selalu kalah dari Pak Prabowo.
Jadi kalau ada orang yang mau dihalangi oleh Ganjar.
Saya yakin itu yang mau.
Dihalangi itu Pak Prabowo bukan Anies.
Oke, kita akan tunggu seperti apa.
Kemudian nanti memang akan seorang Prabowo bisa mengganjal Ganjar.
Oke, terima kasih Mas Hasan Nasbi, Direktur Eksekutif Ceres Network telah bergabung sama kami.
Dan juga memberikan insight di kanal Pemilu Terpercaya.
Demikian kanal Pemilu Terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan juga Pilpres 2024.
Hanya di CNN Indonesia, kanal pemilu terpercaya.
Saya Bram Herlambang pamit, selamat malam.